Dan saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Gagat Prasasti.
Halo Gaga, selamat malam. Dari pantauan Anda,
Apa update yang bisa Anda laporkan dari lokasi kejadian?
Ya, selamat malam Frida. Ya.
Terowongan atau underpass di Jalan Perimeter Selatan akses menuju Bandara Soekarno-Hatta longsor.
Lokasi persisnya ini bersebelahan dengan runway dari Bandara Soekarno-Hatta.
Jadi ada di sekitar zona sebelah selatan.
Nah, lalu kejadian terjadi sekitar pukul 5 sore di mana menimbun satu kendaraan yang berisi dua orang.
Keduanya diduga merupakan pegawai lingkungan yang bekerja di Bandara Soekarno-Hatta atau pegawai Angkasa Pura II.
Ambrolnya jembatan ini diprediksi sekitar sepanjang 20 meter dan menimpa mobil Honda Brio dengan material tanah dan beton.
Kondisi korban untuk saat ini diketahui masih dalam kondisi lemas.
Dan bagian tanah yang longsor menutupi jalan sehingga akses kendaraan dari arah Bandara Soekarno-Hatta menuju Tangerang sementara tadi tertutup.
Dan jalan satu arah pun tidak bisa dilakukan.
Adapun jalur langsung dibuang ke Jalan Raya Soekarno-Hatta.
Sampai saat ini proses evakuasi yang memakan waktu 6 jam sedang dilakukan oleh PT Kereta Api, Basarnas, dan dari petugas Polres Bandara Soekarno-Hatta.
Saat ini kita bisa melihat ada dua kendaraan berat yang sudah dikerahkan.
Alat beko yang saat ini sedang mengeruk dari kondisi tanah-tanah yang digunakan supaya bisa lebih memudahkan evakuasi.
Tadi juga sempat terlihat beberapa personil atau dari petugas kepolisian dan TNI menggunakan cangkul untuk mengeruk beberapa bagian tanah yang dianggap sensitif.
Karena jika dilakukan secara berbahaya, ini bisa menyebabkan resiko yang cukup berbahaya bagi korban-korban.
Yang saat ini terjebak.
Untuk operasional kereta dihentikan untuk sementara.
Sampai menunggu kajian bahwa tanah yang ada di sekitar sini sudah cukup baik.
Namun untuk saat ini sudah ada 3 jadwal keberangkatan kereta stasiun yang ke bandara dibatalkan.
Yaitu dari stasiun bandara itu sendiri, stasiun Duri dan Batu Ceper.
Angkasa Pura juga bertanggung jawab untuk atas kejadian ini dengan cara memindahkan dari penumpang-penumpang calon kereta tersebut.
Ke kendaraan-kendaraan umum.
Adapun proses evakuasi yang diharapkan berhasil ini.
Para petugas menyiapkan tabung oksigen.
Bila nanti para korban yang sudah terjebak mungkin selama 6 jam ini bisa segera diantisipasi dan sudah dikerahkan satu mobil ambulan.
Karena kondisinya orang di dalam sana agak sedikit kekurangan oksigen karena tertimbun cukup lama.
Adapun dua korban itu tadi telah diberikan.
Air minum, tapi tidak cukup membantu karena kondisi masih selalu dalam keadaan lemas.
Saat ini kami masih memantau di sebelah sana juga ada masyarakat yang juga turut menyaksikan dari proses evakuasi ini.
Dan kita semua berharap semoga dua korban yang masih terjebak di dalam sampai saat ini masih dalam kondisi hidup dan bisa diselamatkan.
Dan yang terbaik bagi mereka semua.
Kembali ke Anda, Frida.
Baik, Gagat, untuk mengkonfirmasi saja, menurut informasi yang Anda dapatkan, masih berada di dalam mobil kedua-duanya.
Karena memang sangat cukup sulit karena memang dari kendaraan Honda Brio tadi tertutup oleh lapisan beton dan tanah sehingga ini membutuhkan proses evakuasi yang benar-benar cukup lama.
Ini pun juga harus sangat berhati-hati dari para petugas.
Walaupun menggunakan beko ini tidak bisa sembarangan.
Dari posisi mana yang akan digali dan masih menggunakan beberapa personil yang digunakan menggunakan cangkul karena memang ya bagiannya itu sangat rawan dan sensitif untuk longsor.
Kembali ke Anda, Frida.
Bagaimana cara berkomunikasi dengan para korban di sana dan apakah sudah didapatkan informasi identitas dari para korban tersebut yang terjebak di dalam mobil?
Ya, sampai saat ini sebenarnya dari para penyelamat kesulitan.
Untuk berkomunikasi dengan para korban.
Namun kita berharap akan segera bisa mendapatkan cara yang baik supaya bisa berinteraksi dan apa saja yang mereka butuhkan di dalam karena memang kondisinya benar-benar dalam keadaan kritis.
Karena terperangkap dalam 6 jam itu, dalam waktu 6 jam itu juga cukup lama.
Dan identitasnya sampai sekarang juga, apakah sudah ada informasi mengenai identitas dari kedua orang tersebut?
Untuk identitas diduga mereka adalah karyawan dari Angkasa Pura, Frida.
Baik, tapi PT Angkasa Pura tidak mendisclose nama dari para korban tersebut hingga saat ini ya?
Baik, terima kasih atas informasinya Gagat Prasasti. Selamat malam.
Kami masih akan kembali sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia dengan Breaking News.